Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumsel.
Mendatangi gedung Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan.
Yang berlokasi di Indralaya, Kabupaten Ogan Ilir, Sumatera Selatan pada Rabu sore.
Setelah berkoordinasi dengan pihak kampus.
Petugas kemudian melakukan olah TKP di ruang laboratorium pendidikan sejarah.
Sebelumnya petugas harus menunggu 3 jam karena menunggu pemegang kunci ruangan.
Korban pelapor dihadirkan dalam olah TKP ini.
Petugas meminta korban untuk menggambarkan suasana ruangan dan urutan kejadian yang menimpa korban.
Peristiwa pelecehan terjadi pada hari Sabtu 25 September 2016.
Saat korban mendatangi dosen yang merupakan pembimbing skripsinya.
Untuk meminta tanda tangan persetujuan akhir.
Pihak Rektorat Unsri mengklaim telah menjatuhkan sanksi kepada terlapor.
Di antaranya mencopot jabatannya sebagai ketua jurusan. Sudah.
Berkaitan dengan itu, Universitas Sriwijaya sangat tegas ya tentang hal.
Ini kita sudah melakukan proses itu sesuai dengan prosedur yang sudah ditentukan.
Dan ini saya kira untuk dari Universitas sudah selesai karena sudah ada.

Selanjutnya pihak rektorat menyerahkan kasus ini kepada pihak kepolisian.
Untuk diproses secara hukum.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.